Ribuan buruh pabrik di Surabaya Senin siang kembali turun ke jalan memprotes penetapan UMK 2017 yang dinilai tidak layak.
Aksi protes ini sempat diwarnai kericuhan saat buruh melakukan sweeping terhadap buruh lainnya.
Adu mulut dengan petugas keamanan sempat terjadi saat sejumlah buruh melakukan sweeping di sejumlah pabrik.
Buruh yang emosi memaksa masuk pabrik untuk mengajak semua buruh mengikuti aksi demo.
Bahkan sweeping nyaris berubah ricuh saat salah satu pabrik sempat tak mengeluarkan buruhnya untuk mengikuti demo bersama ribuan buruh lainnya di depan Gedung Negara Grahadi, Surabaya.
Beruntung ketegangan akibat aksi sweeping bisa diredam setelah sejumlah buruh mau keluar dan mengikuti aksi demo.
Sementara itu, sedikitnya 7.000 buruh dari berbagai elemen buruh seluruh Jawa Timur menggelar aksi demo dan mengepung kantor Gubernur Jawa Timur di Jalan Pahlawan, Surabaya.
Mereka mendesak UMK 2017 menjadi 3,7 juta rupiah.
Aksi ribuan buruh ini akhirnya mendapat perhatian Gubernur Soekarwo setelah diadakan pertemuan dengan perwakilan buruh.
Meskipun di dalam surat.
Mungkin UMSK lebih rendah daripada.
Ini saya jamin bahwa itu tidak akan lebih.
Nah, kan tidak akan mungkin ono keputusan gaji turun kan.
Tapi minimal sama.
Masa ribuan buruh akhirnya membubarkan diri setelah adanya kesepakatan antara gubernur dengan perwakilan buruh.
Di mana upah buruh Jawa Timur tidak akan lebih rendah dari tahun 2016.